Jika kita bicara ya tentang tiga pasangan calon, tadi Sandiaga Uno juga lucu sekali ya jaipongan dengan warga Betawi.
Jaipongan gitu ya.
Memang sekarang semua calon itu mengerahkan semua energinya untuk bisa mendapatkan simpati dan dari masyarakat.
Ada yang langsung blusukan ke dalam, ada yang jaipongan.
Ada yang buka rumah juga untuk bisa mendengarkan aspirasi.
Nah, sejumlah lembaga survei ini juga mengeluarkan hasil riset, termasuk elektabilitas masing-masing pasangan calon, Prabu.
Ya, betul sekali Cheryl dan juga pemirsa bahwa sekarang ini sudah mulai ada banyak perubahan ya.
Bagaimana profil peta elektabilitas yang dimiliki oleh setiap pasangan atau kandidat calon gubernur dan juga wakil gubernur.
Kita akan coba lihat bagaimana posisinya saat ini ya dari survei-survei tersebut.
Coba kita mainkan. Nah, ini dia ya Pilgub DKI 2017.
Seperti apakah elektabilitas dari setiap pasangan?
Paslon. Ini dari Lingkaran Survei Indonesia.
Kalau kita perhatikan pemirsa dan juga Cheryl sebelumnya, ya pasangan nomor 2 Ahok Jarot ini, ya pasangan Ahok Jarot ini.
Ini awalnya kan sangat tinggi sekali ya, ada di angka sekitar 30 persenan begitu.
Nah, sekarang ini sudah mulai agak berubah atau bahkan berubah cukup drastis.
Nomor satu Agus Silviana yang sekarang menempati angka yang cukup tinggi 30,90%.
Kita lihat di sini, sedangkan Ahok Jarot turun ya, lumayan drastis ke angka 10,6%.
Sedangkan Anies Sandiaga ada di angka 31,90%.
Nah, yang harus dicermati adalah bahwa sekarang ini undecided voters ini cukup tinggi, sangat tinggi, 26,60%.
Kalau kita perhatikan, jika saja satu pasangan calon ini bisa mendapatkan suara dari undecided voters, maka dia akan menjadi pemenangnya.
Makanya real battle kali ini ada di para undecided voter.
Bisa memenangkan ini ya.
Berarti sebenarnya kejadian 4/11 kemarin juga berpengaruh dengan elektabilitas dari Ahok Djarot.
Sangat berpengaruh pemirsa dan juga Cheryl.
Kenapa? Karena dari momentum 411 itulah kemudian profil ini mulai berubah.
Bukan saja hanya di lingkaran survei Indonesia, tetapi juga yang dirilis oleh Poltracking.
Kalau kita coba perhatikan ya, di mana Agus Silviana 27,92%, sedangkan Anies Sandiaga
Persen, Ahok lagi-lagi turun ke angka 22% dari sebelumnya sekitar 32-an persen.
Nah, ini menandakan bahwa 4-11 kemarin cukup berpengaruh pada profil elektabilitas dari masing-masing kandidat.
Yang menarik adalah bahwa jadi kalau sebelumnya kita ketahui petahana ini memiliki tingkat kepuasan yang cukup tinggi di masyarakat ya.
Sekitar 60 persenan. Biasanya ketika petahana itu memiliki tingkat kepuasan yang cukup tinggi,
Elektabilitasnya juga cukup tinggi juga.
Nah, sekarang ini agak berubah. Jadi elektabilitasnya rendah, sedangkan tingkat kepuasannya tinggi.
Nah, menariknya adalah apa yang menyebabkan itu bisa terjadi di pilkada kali ini.
Nah, kalau kita lihat sekarang Depo Tracking, kita ke survei berikutnya.
Ada di indikator. Indikator juga kurang lebih memprofilkan hal yang sama.
Dan kita lihat sekali lagi bahwa undecided voters ini cukup banyak.
Lagi-lagi ya, undecided voters ini cukup banyak, angkanya sekitar 18,90%.
Kalau kita tambahkan ke masing-masing ini, maka dia akan menjadi.
Bisa jadi pemenangnya.
Jadi pemenangnya, itu dia. Ini indikator.
Kemudian berikutnya juga sekarang sudah keluar baru saja kemarin dari Carta Politika yang kurang lebih profilnya agak mirip-mirip.
Walaupun di sini apa namanya persaingannya cukup tipis ya.
Ini kalau kita lihat perbedaannya masing-masing kandidat.
Ini tidak lebih dari 2%.
Sehingga kesimpulan dari survei Carta Politika ini.
Bahwa ini akan menjadi sebuah persaingan yang sangat-sangat ketat.
Ketat sekali, walaupun tetap saja bagian undecided votersnya ini besar.
Jadi kalau ditambahkan ke salah satu, lagi-lagi pasti akan menang.
Nah, sekarang coba kita lihat ya, seperti apa sebetulnya undecided voters ini.
Nah, ada satu survei yang menarik yang dirilis oleh Sense Analytics.
Di sini sebetulnya lebih dipetakan kepada bagaimana profil suara.
Jadi misalnya antara Anies dan Agus pilih yang mana?
Antara Ahok dan Agus pilih yang mana?
Antara Anies dan Ahok pilih yang mana?
Ditanyakan kepada para undecided voters.
Maka di sini kita bisa sama-sama lihat bahwa hasilnya betul-betul 1/3, 1/3, 1/3.
Ya, ini kurang lebih sama ya, kurang lebih tipis sekali perbedaan.
Sangat-sangat tipis. Artinya ini memang battle games-nya equal for each candidates.
Yang artinya para undecided voters dan juga tentunya pemilih Jakarta.
Yang sangat menentukan siapa nanti yang akan menjadi gubernur DKI Jakarta.
Bukan politicians, tetapi juga Anda yang menentukan.
Semua ya. Jadi harus dan juga wajib sepertinya kita untuk memberikan suara di sini.
Supaya jelas siapa yang nantinya akan menjadi pemimpin dari DKI.

Dan juga yang paling penting adalah bagaimana proses hukum bisa berjalan ya hingga Februari nanti. Dan.
Pada akhirnya bisa mencoba memberikan pengaruh pada persepsi setiap pemilih.
Dalam menentukan siapa kandidat yang akan dipilihnya.
PR untuk para pasangan calon. Sepertinya cukup lumayan besar saat ini untuk memenangkan hati para undecided voters.